Tentu masyarakat Indonesia begitu yakin, saudara, timnas bisa melaju lebih jauh di Piala Asia 23 ini, saudara.
Kita perbincangkan terkait dengan peluang kemenangan Indonesia di Piala Asia U23 bersama dengan pengamat sepak bola.
Yusuf Kurniawan yang telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.
Salam sehat, Bung Yuke, salam olahraga.
Sehat, salam olahraga, Mas Yasir, apa kabar?
Baik, sehat. Ini tentu saja kita semua ini antusias plus deg-degan nih bagaimana melihat gaya permainan dari timnas saat melawan Australia dan juga Jordania yang begitu luar biasa.
Dan nampaknya kita juga patut memberi harapan ya, harapan yang tinggi begitu ketika nanti timnas melawan Korea Selatan.
Oh iya, saya kira sangat wajar ya, mengingat bahwa ekspektasi masyarakat membuncah tinggi saat ini karena penampilan para pemain kita itu progresnya sangat positif.
Sebenarnya ada di laga melawan Australia di laga kedua.
Secara mentalitas kepercayaan diri kita tumbuh di sana dan akhirnya mencapai puncaknya di laga terakhir yang kebetulan sangat menentukan ya lawan Yordania.
Mereka tampil cantik sekali, tampil lepas, kemudian juga efektif, tidak panik, ya, kemudian percaya diri.
Komplit lah itu pertandingan lawan Jordania itu saya kira.
Sudah lama sekali ya kita nggak melihat timnas itu bermain dengan ritme yang api.
Kemudian juga yang terorganisir, indah dilihat, golnya gol proses.
Saya kira itu yang patut kita berikan apresiasi gitu ya.
Dan itu bisa jadi modal yang luar biasa ya untuk melawan Korea Selatan ya.
Kalau dilihat dari sisi permainan, ini tentu Sintayong memiliki taktik tersendiri.
Tapi sebelum kita bahas ke situ, dari mental sendiri nih.
Kalau kita lihat kan track recordnya Korea Selatan ya bisa dikatakan sebagai lawan yang cukup berat begitu.
Nah, Anda melihatnya seperti apa nih mental timnas U23 untuk melawan Korea Selatan?
Saya kira nggak perlu lagi diragukan ya.
Karena kita sudah terbiasa menghadapi situasi situasi sulit sebelumnya.
Dan bersamaan dengan itu kita selalu bisa menjawabnya dengan optimis gitu dan positif.
Seperti misalnya kita tarik ke belakang ketika SEA Games kemarin.
Bagaimana kita bisa secara mental para pemain U23 yang saat itu dilatih oleh Indra Sjafri.
Menunjukkan mereka bisa mengalahkan Thailand, kemudian merebut emas.
Itu kan juga dari drama yang menguras.
Terus di final kemudian lawan Thailand bisa menang.
Dan itu terus terbawa spirit itu, energi itu ke event berikutnya ya.
Yang sekarang kita lihat sendiri di Piala Asia U23 ini itu terbukti lagi ya.
Bagaimana kita sebenarnya penggemar ini sempat deg-degan juga ya.
Ketika di laga pertama melawan Qatar kita dipukul 0-2 dengan isu kontroversinya wasit.
Iya, untuk kemudian bisa bangkit dari keterpurukan itu kan butuh mental yang besar, jiwa yang besar.
Dan anak-anak datang di saat yang tepat menjawabnya menghadapi Australia, itu tim besar juga.
Saya kira nggak perlu diragukan lagi.
Tidak perlu diragukan lagi ya, karena dari pertandingan-pertandingan sebelumnya juga mental timnas U23 ini sudah teruji begitu.
Yang menarik nih, akhirnya Nathan Tjoe-A-On ini akhirnya kembali untuk memperkuat skuad Garuda Muda ini.
Tidak jadi begitu, tapi akhirnya dibujuk oleh Ketua Umum PSSI, akhirnya ikut bertanding lagi.
Anda melihatnya seberapa penting nih posisi Nathan di skuad Garuda Muda U23 ini?
Saya kira untuk fase yang sangat krusial di perempat final kita butuh semua pemain yang available ya.
Pemain yang memang ready untuk dimainkan.
Jadi sebetulnya Nathan tuh hanya satu dari bagian yang utuh tim nasional.
Ada yang absen di saat penting kayak ini.
Apalagi kita tahu impact Nathan di laga penyisian kemarin fantastis kalau menurut saya ya.
Karena dia bisa memainkan peran sentral di tengah.
Yang kita tahu sebelumnya dia kan dimainkan sebagai back kiri.
Tapi begitu diubah menjadi gelandang bertahan, wah ternyata lebih impactful gitu.
Makanya wajar kalau kekhawatiran itu muncul.
Karena kalau berkaca pada laga melawan Jordania.
Kemudian melawan Korea nggak ada Nathan.
Itu pasti akan ada dampaknya gitu loh.
Makanya kalau Nathan ini pada akhirnya bisa dibujuk kembali.
Wah, ini saya kira suntikan motivasi yang besar buat kita semua gitu ya.
Informasi sudah lengkap, ini sudah sesuai dengan kembalinya Nathan gitu.
Anda melihatnya nanti strateginya Sintayong ini seperti apa?
Karena kalau kita lihat Shin Tae-yong kan juga berasal dari Korea Selatan.
Saya kira tidak akan banyak mengalami perubahan ya.
Sintayong akan menurunkan the best starting line up-nya seperti ketika menghadapi Australia.
Plus sekarang posisi dari Ramadan Sananta sebagai striker sudah available.
Setelah di dua laga sebelumnya tidak bisa main karena hukuman kartu merah.
Artinya sekarang benar-benar full kekuatan kita nih.
Nggak cuma Nathan yang kembali, tapi Ramadan Sananta sebagai striker.
Opsi striker itu juga sudah bisa dimainkan.
Akan full pack gitu ya.
Meletakkan tiga penyerang seperti Marcelino Ferdinand, Rafael Struick dan juga Witan Sulaiman ini?
Formasi seperti lawan Australia saya kira nggak akan berubah.
Di belakang tetap ada Justin Hubner, kemudian Ferrari, terus Rido.
Di tengahnya ada Nathan, ada Justin.
Termasuk Nathan yang tetap berada di gelandang kiri dan juga bek kiri ya?
Saya kira ini Nathan akan main.
Main jangkar di lapangan tengah.
Oke, ini yang juga menjadi kejutan apa yang disampaikan oleh Shin Tae-yong nih, Bung Yuke.
Terakhir kali latihan ia menyatakan bahwa semua pemain harus dalam kondisi siap.
Kemungkinan apa pun perubahan yang terjadi ataupun kejutan yang terjadi.
Apakah nanti akan ada perubahan formasi atau lebih kepada untuk men-challenge mental dari tim Garuda Muda ini?
Lebih men-challenge. Kalau formasi saya nggak yakin akan ada banyak perubahan karena yang lawan Yordania itu sudah the best starting eleven lah menurut saya.
Nggak mungkin diubah dalam waktu yang pendek ya, karena itu sangat spekulatif ya.
Jadi lebih challenge mentalitas para pemain karena sekarang yang dihadapi bukan lagi Yordan nih.
Yang kemarin kita tampaknya mudah sekali ya.
Tapi sekarang nih Korea yang dihadapi, yang kita tahu kultur sepak bolanya jauh lebih kuat dibanding kita ya.
Kemudian prestasinya dan ranking FIFA-nya di senior juga jauh di atas kita.
Jadi maksud STY barangkali untuk men-challenge para pemainnya bahwa kita harus lebih siap lagi karena yang dihadapi ini Korea salah satu kontender juara juga menurut
Bung Yuke, terakhir prediksi Anda seperti apa nih kalau kita main tebak-tebakan skor lah?
Di babak knockout itu tidak ada tim yang lemah, walaupun kita mungkin secara apa namanya, secara statistik di bawah Korea.
Tapi kalau di babak knockout Korea juga ngeri ngeri sedap ketemu kita juga.
Apalagi pelatihnya sendiri udah menotis kekuatan Indonesia itu ada di dua unsur.
Pertama, Sintayong sendiri sebagai orang Korea, karena dia sudah tahu persis karena tim ini pernah menghadapi tim Sintayong waktu U20 kemarin.
Yang kedua adalah serdadu keturunan kita yang kualitasnya memang bisa mengangkat tim ini dengan permainan yang lebih baik gitu.
Lagi-lagi bola itu bundar, apa pun bisa terjadi, tapi harapan kita bersama ya.
Timnas U23 ini bisa menampilkan permainan terbaik dan menang pastinya ya melawan Korea Selatan.
Terima kasih pengamat sepak bola Bung Yusuf Kurniawan atau Bung Yuke telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.